Harga, barang ada, supply and demand ada, lengkap, dan harga juga bisa dikendalikan.
Yang pertama kita lihat harga-harga tadi, alhamdulillah bagus.
Ya, beras sudah sangat, ibunya sendiri bilang tadi yang dagang ciknya 12.000 udah jempol dua katanya.
Bawang sudah turun dari 75 sekarang 65, cabai 60 sedang itu.
60. Kalau terlalu murah petaninya bangkrut gitu.
Yang terlalu murah tadi ayam. Ayam itu 29 nggak pernah ya, jarang nggak pernah.
Ini terlalu murah. Telur 29 sedang standar pemerintah.
Nah, memang yang masih mahal gula.
Dari 20 tapi sudah turun 19, tapi masih mahal.
Ke 19 masih mahal ya.
Yang lain-lain saya kira harganya oke.
Nah, saudara-saudara, yang ingin saya sampaikan pagi ini, beberapa waktu ini rame kan mengenai Permendag.
Mulai PMI, mulai bawaan, mulai lartas-lartas.
Jadi sejarahnya, backgroundnya begini.
Dulu kita rubah dari post border menjadi border.
Nah, rupanya semangatnya itu lebih gitu.
Sehingga dari post border jadi border itu semua dilartaskan.
Dari mitra kita dari Kementerian Perindustrian karena di post border border.
Ya, semua yang border itu dilartaskan.
Nah, yang kedua, PMI kan 1.500 pada waktu itu.
Ya, dimasukkan semua ke Permendag.
Kebijakan-kebijakan Permendag ya tentu dalam pelaksanaannya tidak mudah.
Kalau lartas ribuan item belum siap, ya kan nggak bisa nggak jalan.
Pabrik bisa nggak jalan, produksi bisa nggak jalan ya.
Yang penting di Permendag itu mengatur kebijakan.
Lainnya dikembalikan kepada kementerian masing-masing.
Misalnya fiskal, ya sudah PMK.
Oleh karena itu PMI sehari bisa keluar, kan?
Kalau lebih ya ada bayarnya 7% itu kan.
Nah, yang kedua yang segera kita selesaikan kemarin.
Sudah jadi, sudah saya tanda tangan kemarin.
Semangatnya kembali ke Permendag 2.
Sudah tidak ada lagi itu urusannya PMK.
Kita hanya menilai 1.500 saja.
Jadi sudah kita kembalikan.
Yang kedua, impor barang bawaan pribadi.
Memang kalau untuk handphone dan komputer ya.
Itu kan ada menyangkut keamanan dibatasi memang iya.
Kemarin 2, sekarang mau 3, mau 4 asal bayar pajak.
Sudah kembali sesuai dengan Permendag 25 ya.
Jadi mau beli 5, mau beli 6 terserah saja.
Kalau kemarin kan dua, kalau lebih nggak boleh.
Nah, itu hak saudara membeli berapa saja silahkan.
Tapi kalau menyangkut komputer dan handphone.
Memang itu banyak security dan lain-lain.
Jadi tidak ada batasan jumlah.
Ini Permendagnya udah saya tanda tangan kemarin.
Nah, kemarin juga saking semangatnya untuk melindungi produk dalam negeri itu.
Semua dilartaskan, ya macet.
Oleh karena itu kita kembalikan ke Permendag.
Ada yang ingin sampai tepung terigu juga ingin dilataskan.
Bahan baku pelumas lah.
Kemudian bahan baku tepung terigu.
Kemudian bahan baku industri lainnya.
Itu tidak lagi harus lartas.
Ya, mudah-mudahan dengan apa yang sampaikan pagi ini.
Ya, soal pro kontra 36 kita selesai.
Tidak ada hambatan baik bahan baku untuk industri atau apa pun.
Juga mengenai PMI dan bahan-bahan lainnya.

Hari ini kasih nomor. Ya. Baik.
Memang Lebaran ya, Lebaran itu kan.
Ini kan pasar baru.
Rame. Lebaran pasarnya aja yang dagang nggak ada gitu. Yang
Saya kira itu hanya isi.
Sebentar, karena bawang merah ini.
Kan sudah mulai lancar, ya.
60 ribu, berarti sudah mulai lancar ya.
Katanya C-nya udah normal 12.
Jadi sekarang kalau mau cari beras lokal ada banyak karena sudah panen.
Tapi bulan lalu cari beras lokal kan nggak ada, orang belum panen.
Jadi kalau dicari terus ya mahal harganya, naik terus kan.
Ya.
Kita usaha keras agar stabilisasi harga.
Barang ada, supply and demand ada, lengkap, dan harga juga bisa dikendalikan.
Oh sudah, Permendag nomor 7 jadinya ya.
Dari Permendag 36 menjadi Permendag nomor 7.
Ya, bawang putih tadi naik sedikit.
Makanya nanti kita yang sudah kita kasih izin impor.
Kita akan cek, kalau belum mengerjakan tentu kita akan penalti.
Kenapa? Kok dilarang? Bolehlah.
Saya kira orang mau 24 jam mau warung boleh. Saya kira.
Pengorbanannya pagi-pagi sudah di pasar.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.